Universitas Islam Negeri Sunan Kalijaga Yogyakarta.
Menganugerahkan gelar Doktor Honoris Causa.
Kepada tiga pimpinan agama dunia.
Yang dianggap berperan penting dalam mewujudkan kerukunan.
Dan perdamaian antar umat beragama.
Dalam nasional maupun skala global.
Salah satu dari tiga tokoh tersebut adalah.
Presiden Dewan Kepausan untuk Dialog Antar Agama.
Selain Kardinal Ayuso,
Penerima penghargaan Dr. Honoris Causa.
Adalah Ketua Pengurus Besar Nahdlatul Ulama.
Yahya Khalil Stakuf.
Dan Dewan Pakar Majelis Pelayanan Sosial PP Muhammadiyah Sudibyo Markus.
Pemberian gelar kehormatan dilakukan dalam rapat Senat terbuka.
Yang digelar Senin siang.
Di gedung Profesor HM Amin Abdullah UIN Sunan Kalijaga, Yogyakarta.
Kardinal Ayuso sangat berterima kasih.
Atas penganugerahan gelar Doktor Honoris Causa.
Dan menganggap peristiwa ini sebagai peristiwa bersejarah.
Di mana pertama kalinya dalam sejarah.
Seorang kardinal Katolik menerima gelar kehormatan.
Dari sebuah universitas Islam.
Say that our
perkembangan kami hari ini
Today for.
Historic. Historic.
For the first time, a Catholic.
How do you know?
Being elected and created.
Menurut UIN Sunan Kalijaga,
Peran Kardinal Ayuso.
Sangat berjasa dalam mewujudkan perdamaian dunia.
Dan kegiatan kemanusiaan.
UIN Sunan Kalijaga.
Jadi bukan kita yang menganugerahi.
Tapi menerima anugerah.
Tiga pemimpin dunia.
Kardinal Ayuso adalah.
Dan beliau menyertai dokumen penting.
Penganugerahan gelar Doktor Honoris Causa.
Ketiga tokoh dunia ini dihadiri oleh
Sejumlah tokoh penting, termasuk.
Menko Polhukam Mahfud MD.
Menteri Agama Yakut Khalil Kaumas.
Hingga Ketua PP Muhammadiyah.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.